Mahkamah Konstitusi kembali melanjutkan sidang uji materi yang diajukan calon gubernur petahana Basuki Tjahaja Purnama.
Terkait cuti petahana selama masa kampanye.
Dalam lanjutan sidang uji materi pasal 70 ayat 3 Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2006.
Tentang pemilihan gubernur, bupati, dan wali kota.
Sembilan hakim MK mengagendakan mendengarkan keterangan saksi ahli dari pihak terkait.
Ahok mengajukan uji materi terkait pasal yang mengatur kewajiban calon petahana.
Yang maju dalam pilkada harus cuti di luar tanggungan negara.
Menurut Ahok, cuti selama masa kampanye akan mengganggu kebijakan program strategis Pemprov DKI.
Sementara itu, meski proses sidang masih berjalan, Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama
Mengaku sudah mengajukan surat cuti sesuai permintaan KPU.
Kita ngajuin cuti sesuai dengan permintaan dari KPU.
Tadi itu disampaikan di bawah tetap akan mengacu kepada putusan MK.
Ya kan habis putusan kita nggak tahu.
Habis ini kan tentu dibilang besok langsung kesimpulan.